Samsul, kita cerai. Kita cerai. Cerai sekarang juga.
Jadi Mas Samsul nggak boleh masuk rumah lagi. Pergi sekarang, pergi, pergi.
Apa-apaan sih cerai-cerai apa? Ada apa?
Ada apa? Ada apa? Ngaku deh.
Mas Samsul kan yang udah ngambil uang arisan Jamila yang ada di dompet, iya kan?
Kan tadi Jamila bilang ambil aja uang secukupnya buat beli kopi. Kenapa diambil juga uang arisan segala?
Mau taruh di mana muka Jamila, Mas?
Ya ampun, kasihan banget ngangkatin sendiri. Nggak ada pembantu.
Iya, ini lagi gak ada pembantu, Bu.
Kebetulan nih ya, saya bawain pembantu buat ibu.
Gaji nggak usah tinggi-tinggi, yang penting uang makannya sama uang jajannya lancar.
Urusan makan aja, urusan perut gitu.
Tapi ini masih kecil.
Bisa kerja.
Kecil tapi bisa kerja. Udah dicoba aja dulu daripada Bu Siti kecapean sendirian.
Oh yaudah, yaudah. Ini kebetulan nih. Kamu coba cuci piring ya.
Dengar kan? Mama akan kerja.
Bu Siti, ya, jangan lupa itu udah ada pembantu komisi ya.
Ah, udah tenang aja, Bu.
ask sendirian pertama selama ini saya akan sampai punya pembantu

Aku
Badan kamu panas sekali, Nak.
Aku harus bawa dia ke rumah sakit.
Uang arisanku masih di Bu Jamila.
Eh, Ibu, ada apa, Bu?
Untuk berobat anak saya.
Pak.

Makanya ikut asuransi kesehatan, Bu.
Gampang, tinggal diklaim aja uangnya keluar.
Jadi nggak perlu ngurus-ngurus uang arisan segala macem.
Saya nggak ngerti asuransi, Pak.
Sekarang juga.
Jadi Mas Samsul nggak boleh masuk rumah lagi.
Pergi sekarang, pergi.
Apa-apaan sih cerai-cerai apa?
Mas Samsul kan?
Jamila yang ada di dompet.
Kan tadi Jamila bilang ambil aja uang.
Secukupnya buat beli kopi.
Kenapa diambil juga uang arisan segala?
Mau taruh di mana muka Jamila, Mas?
Ya elah, gitu aja marah-marah.
Dua kali lipat lagi malahan.
Kok bisa dua kali lipat?
Kalau terima uang aja senyum.
ya kok bisa begini gimana ceritanya
Nggak marah-marah sama Mas.
Waktu Mas melihat uang banyak di dompet Jamilah, Mas tergoda.
Ada bisikan setan untuk berjudi lagi.
Kali-kali aja Mas menang. Taunya kalah.
Dan duit itu habis semua.
Mas jujur aja, Mas pucat, Mas takut, jantung Mas gedebak-gedebuk.
Terus Mas cari akal. Mas cari akal.
Mas lihat ada teman Mas yang menang judi.
Mas rayu dia supaya masuk polis asuransi kesehatan.
Dilalahnya dia mau.
Dia mau, dan dia mau bayar 1 tahun langsung 10 juta. Nah, itu uangnya.
Sebentar, sebentar, Mas.
Mas Samsul kan udah gak kerja di perusahaan asuransi lagi.
Terus polis asuransinya gimana, Mas?
Tahu nggak? Nanti Mas akan buat polis asuransi palsu.
Terus juga Mas akan buat juga brosur palsu.
Terus Mas juga buat nanti alamat palsu.
Pokoknya serahkan semua sama Mas Samsul. Beres.
Terus kalau nanti itu orang sakit.
Ketahuan kan Mas Samsul ngebohong.
Bakal dikerangkeng masuk penjara, Mas, masuk penjara.
Kok ketawa sih?
Serahkan semuanya sama Mas Samsul.
Mas Samsul mempunyai 1000 alasan untuk mencari penyelesaiannya.
Lagian, nggak akan mungkin dia sakit dalam waktu dekat ini.
Kalau dia nggak sakit.
Polis asuransinya kan hangus.
Terus kalau dia mau masuk lagi,
Mau ikut polis asuransi baru lagi, kan duit lagi buat kita, ya kan?
Iya juga sih.
Makanya kalau Jamilah mau,
Jamilah bantu Mas.
Cari klien sebanyak-banyaknya.
Biar kita dapat uang banyak.
Dan kita tidak susah lagi.
Tidak mengandalkan uang dari warisan itu lagi.
Iya juga sih, Mas.
Uang warisan si Lala itu.
Memang nggak bisa kita ambil seenaknya.
Mana dimasukin deposito lagi tuh.
Sama si notaris.
Terus uangnya itu ya, Mas.
Bisa diambil 3 bulan sekali.
Dan itu pun juga nggak banyak.
Cuma bisa mencukupi kebutuhan bulanan doang, Mas.
Ya udah, kita lanjutin aja bisnis asuransi fiktif ini. Gimana?
Jamila setuju kan?
Ya, uang arisannya beres ya 10 juta ya.
Aduh, maaf nih datangnya agak lama. Soalnya aduh.
Iya, nggak apa-apa Bu Jamila. Makasih banyak.
Ya, Bu.
Saya butuh sekali uang untuk biaya berobat Wanda ke rumah sakit.
Karena kata dokter kalau Wanda terus panas,
Dia harus dirawat, Bu.
Makanya saya butuh sekali uang ini.
Bu Tati, ini kebetulan banget.
Ini nih ya Bu Tati ya, pas banget nih.
Nih, saya bawa brosur tentang asuransi kesehatan.
Bu Tati, masuk deh asuransi kesehatan, Bu.
Jadinya kalau anak sakit kita nggak perlu repot-repot mikirin biaya rumah sakit gimana.
Iya, tadi Pak Samsul juga bilang begitu.
Tapi saya takut ikut asuransi, Bu.
Apalagi setelah mendengar untuk biaya uang preminya saja mahal sekali.
Nih ya, daripada Bu Tati harus nanggung biaya anak ke rumah sakit sendiri seperti ini.
Aduh, Bu Tati, belum.
Lagi ya, kalau anak bolak-balik setahun berkali-kali ke rumah sakit.
Aduh, pecah Bu, kepala pecah.
Kalau masuk asuransi kesehatan ya nih Bu ya, nih ya.
Paling preminya setahun itu antara 5 sampai 10 juta.
Ya, Bu Tati bisa tinggal pilih tuh.
Tapi begitu anak Bu Tati sakit.
Semua biaya ditanggung sama perusahaan asuransi.
Aduh, tenang, Bu.
Hidup kita adem, ya kan?
Tapi kalau anak saya tidak sakit selama 1 tahun, uang yang saya bayar hilang kan, Bu?
Kesehatan tuh nomor satu loh.
Harta kita segala-galanya kan anak sehat.
Ya kan? Siapa tahu dengan Bu Tati masuk asuransi kesehatan, Wanda malah nggak sakit-sakit.
Ya nggak apa-apalah Bu Tati.
Premi 1 tahun hilang, yang penting anak sehat.
Udah, jangan kebanyakan mikir.
Ikutin saran saya deh, Bu Tati.
Nanti Bu Tati biar nggak bingung-bingung, biar nggak takut, biar nggak ragu, biar nggak merasa dibohongin.
Asuransi di tempat suami saya kerja. Kan kita tetangga.
Nah, nanti kalau misal anak Bu Tati sakit, tinggal lapor ke suami saya.
Nanti suami saya yang urus klaimnya.
Nah, enak kan? Bu Tati tinggal terima beres.
Ya sudah, Bu.
Saya ikut yang 5 juta saja.